Presiden Joko Widodo kembali menegaskan komitmen memindahkan ibu kota Indonesia.
Yang direncanakan dipindahkan dari Jakarta ke Kalimantan.
Presiden merencanakan akan mengumumkan ibu kota Indonesia yang baru pada bulan Agustus 2019.
Presiden Jokowi mengaku ibu kota negara Republik Indonesia akan dipindah.
Dari Jakarta ke salah satu tempat di Pulau Kalimantan.
Namun, Presiden belum memutuskan provinsi mana di Kalimantan yang akan menjadi ibu kota negara.
Hal itu dikatakan Presiden di sela-sela kunjungannya di kawasan wisata.
Kawasan wisata Danau Toba, Kabupaten Toba Samosir, Sumatera Utara pada hari Selasa.
Saat ini pemindahan ibu kota ke Kalimantan masih dikaji.
Termasuk dari segi kebencanaan, ekonomi, sosial politik hingga pertahanan keamanan.
Dulu sudah saya sampaikan, pindah ke Kalimantan. Nah, Kalimantannya yang Kalimantan mana yang belum? Nanti kita sampaikan Agustus lah. Ya.
Kajiannya belum rampung, belum tuntas.
Kalau sudah rampung, sudah tuntas, detailnya sudah dipaparkan.
Kajian kebencanaan seperti apa, kajian mengenai air, kajian mengenai apalagi.
Keekonomian, kajian mengenai demografinya, masalah sosial politiknya.
Pertahanan, keamanan, semuanya karena memang harus komplit.
Kita tidak ingin tergesa-gesa, tetapi ingin secepat.